Beginilah suasana aktivitas senam bersama yang diikuti oleh sekitar 40 orang.
Di halaman Pasar Pramuka, Jakarta pada Minggu pagi.
Acara senam bersama ini digelar saat Pasar Pramuka ditutup.
Setelah ada karyawan pemilik kios positif COVID-19.
Seorang peserta senam mengaku tidak masalah mengikuti senam bersama di Pasar Pramuka.
Asalkan mengikuti protokol kesehatan.
Ya kalau masih ikutin protokol sih sebenarnya sih nggak ada masalah ya.
Tapi nggak ada rasa takut atau?
Kalau dirasa takut, khawatir pasti ada ya.
Karena kan udah makin nambah, cuman kondisinya kita juga perlu sehat.
Saya kurang tahu Bu ya, kalau masalah senam kan itu hubungannya dengan pemilik Bu ya.
Kepala Kelurahan Palmeriam, Kecamatan Matraman menjelaskan.
Keputusan penutupan pasar diambil atas dasar kesepakatan pengelola pasar.
Dan pedagang sebagai upaya pencegahan penularan COVID-19.
Karyawan pemilik kios yang positif COVID-19 kini tengah menjalani tes swab.
Namun masih menunggu hasilnya.
Ada salah satu kios, ya, pemiliknya terpapar, tapi bukan kena di pasar.
Pasar Pramuka yang dikenal dengan penjualan obat dan alat kesehatan ini.
Ditutup selama 3 hari.
dari 11 Juli hingga 13 Juli 2022.
Upaya pencegahan pun dilakukan dengan melakukan penyemprotan disinfektan.
Di seluruh area pasar setiap harinya selama penutupan.
Pasar memang menjadi salah satu klaster penyebaran COVID-19.
Berdasarkan data terakhir Dewan Pimpinan Pusat Ikatan Pedagang Pasar Indonesia.
Per 5 Juli 2020, sudah ada 833 kasus positif pedagang pasar di seluruh Indonesia.
dan tiga puluh lima pedagang yang dikonsumsi

Jumlah kasus terbanyak terdapat di DKI Jakarta.
Maka dari itu sangat penting bagi masyarakat untuk selalu waspada.
Dan menerapkan protokol kesehatan terutama di tempat umum.
Demi mencegah penyebaran COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.